Jadi kita harus merayakannya secara besar-besaran.
Betul begitu, Nyi Iroh?
Peperangan yang tadi bukanlah peperangan yang besar.
Ada peperangan yang lebih besar.
Dan jika kita memenangkan perang ini, kita akan mendapatkan hadiah. Astagfirullahaladzim.
Kanuragannya sangat tinggi sekali dan senjatanya.
Jika terus begini, akan memunculkan kegaduhan di istana.
Dan jika Siliwangi muncul, rencanaku pasti bisa gagal.
Tidak perlu dikejar.
Mereka bukanlah orang yang sembarangan.
Sebaiknya kalian semua sekarang perketat penjagaan istana Pajajaran.
Jangan biarkan penyusup kembali masuk ke dalam istana Pajajaran.
Kita semakin sulit untuk masuk ke dalam istana Pajajaran.
Itu semua gara-gara kalian.
Kalian pikir istana Pajajaran pasti bakalan diam saja, ha?
Kalian ke sana sama aja kalian mengantarkan nyawa kalian.
Jadi, menurut hemat Raden, sebaiknya kita harus melakukan apa sekarang?
Kita harus cari cara lain.
Supaya kita bisa masuk ke dalam istana Pajajaran.
Malam ini kalian menyamar sebagai prajurit.
Serap kabar sebanyak-banyaknya.
Tapi ingat, jangan terlihat mencurigakan.
Jadilah prajurit yang biasa.
Benar, Ayahanda Prabu.
Dan penyusup itu memiliki ilmu yang sangat tinggi, Ayahanda.
Hukum perang membenarkanku.
Untuk menahanmu dan juga pasukanmu.
Aku tidak akan melakukannya.
Tidak boleh membebaskan dia, Rai.
Ia bisa menyerang kita begitu saja, Rai.
Kita tidak bisa menangkapnya.
Kita hanya akan memicu kemarahan.
Warga desa Sukamana.
Dan mereka akan.
Lebih baik mengampuni.
Dan juga mempererat persaudaraan.
Jika ia menyerang kita lagi.
Eta geuningan.
jika kita berantem
Keputusan sudah dibuat.
Kita tidak bisa melanggar keputusan itu.
Itu akan melanggar.
Sifat seorang pendekar.
Pajajaran.
Bawa pasukan yang terluka.
Dan juga yang tewas.
Kita kembali ke Sukamana.
Aku tidak akan.
Melupakan penghinaan ini.
Sukamana adalah kerajaan besar, Raden.
Peperangan ini juga peperangan yang sangat besar.
Kita harus merayakannya.
Secara besar-besaran, Raden.
Betul begitu, Nyi Iroh?
Peperangan yang tadi.
Bukan.
Peperangan yang besar.
Ada peperangan yang lebih besar.
Dengan kuat dan teguh.
Memenangkan perang ini.
Kita akan mendapatkan hadiah.
Untuk mengenal Tuhannya.
Akulah Kian Santang.
Berjuang.
Mereka yang tak kenal.
Paman.
Maka kita pun patut. Yaitu.
Kembali kepadanya.
Peperangan hawa nafsu.

Apa aku tidak salah lihat?
Kenapa Rai Surawisesa mengenakan mahkota raja?
Mulai sekarang, kalian sudah tidak mempunyai hak untuk memanggil dengan sebutan nama itu.
Keluarga besar Pajajaran.
Terutama kamu Raden Kian Santang dan juga kamu Raden Walang Sungsang harus memanggil keponakan tercintaku.
Gusti Prabu Surawisesa.
Atau dengan memanggil Rai Prabu Surawisesa.
Sang penguasa kerajaan besar Pajajaran.
Paman, bagaimana mungkin ini bisa terjadi?
Apa aku tidak salah mendengarnya, Paman?
Benar, putra.
itu langsung membuatku benar yang begitu rezeki
Aku

Aku

Ayahanda.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Mengapa ayahanda memakai pakaian seperti ini?
Dan Rai Surawisesa memakai mahkota kerajaan.
Surawisesa telah dinobatkan menjadi raja.